Kegiatan vaksinasi massal yang diprakarsai Sentral Vaksinasi bersama BUMN.
Di Lanut Suwondo, Medan dipadati ribuan warga yang ingin menerima dosis vaksin.
Antusias masyarakat untuk mendapatkan vaksin terus meningkat hingga mencapai 5.000 dosis per hari. Tingginya antusiasme masyarakat Kota Medan menerima vaksin COVID-19.
Meski jumlahnya membludak, warga tetap mematuhi protokol kesehatan.
Sebelum divaksin, warga terlebih dahulu melakukan pendaftaran online.
Setelah itu, peserta diminta mengisi formulir dan menjalani tes kesehatan.
Wali Kota Medan Bobi Afif Nasution saat memantau jalannya vaksinasi di sentra vaksinasi bersama BUMN.
Menyatakan puas dengan kegiatan ini.
Jumlah peserta yang divaksin meningkat dari hari ke hari.
Sejak dibukanya sentra vaksinasi bersama BUMN pada 25 Juni lalu.
Jumlah peserta vaksin pada Kamis 1 Juli.
Sekitar 5.000 orang dan diperkirakan akan melebihi target Kota Medan 10.000 orang.
Sudah mulai meningkat, sudah mulai tinggi.
Dan ini juga hasil dari beberapa kita sosialisasi.
Kita memberikan informasi dan juga ini semangat dari masyarakat itu sendiri.
Itu 2 bulan, Bang, ya?
Target kita 2 bulan dari Bang Arya menyampaikan.
Satu hari bisa sampai 5.000 target kita.
Mudah-mudahan bisa lebih.
kita mencapai rp empat tiga ratus
4.300. Hari ini sepertinya 5.000 lewat.
Supernya 5.000 lewat.
Artinya berapa persen kenaikannya, Bang?
Cukup besar, hampir tiap hari naik, hampir naik 20%.
Jadi cukup baik.
Istilahnya bagi kesempatan kan kaki saya sakit. Saya.
Terbantu karena dia nggak lama-lama, cepat prosesnya.
Dari jam berapa Ibu akhirnya divaksin?
Saya datang ke sini kurang lebih tadi.
Tengah jam 10 lebih.
Jam 10 lewat, tengah 11 tadi.
Ini udah siap.
Ada sekitar 20 menit.
Pemerintah Kota Medan mengimbau masyarakat.
Agar tetap menjaga kesehatan.
Dan mematuhi protokol kesehatan.
Untuk mencegah penambahan kasus COVID-19.
Yang terus meningkat.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.